Menurut Teten, penjualan pakaian bekas dan sepatu bekas impor adalah ilegal.
Jadi cemilan sore setelah lelah mencari botol air mineral bekas.
Ini kena semacam jamur begitu.
Sama Belanda itu, sama VOC itu kan dibikin dapur palanya khusus.